Selanjutnya kita ke Sumatera Utara, di mana lebih dari 4.500 tenaga kesehatan di Sumatera Utara ini menolak divaksin.
Ya, pemerintah Provinsi Sumatera Utara akan memanggil mereka dan diharuskan menjalani vaksinasi massal.
Gubernur Sumatera Utara Edy Rahmayadi menjalani vaksinasi kedua pada Selasa sore di rumah dinasnya di Medan.
Edi beserta lebih dari 11.000 orang tenaga kesehatan di 4 kabupaten kota di Sumatera Utara menjalani vaksinasi.
Setelah vaksinasi pertama yang dilaksanakan pada 2 minggu lalu.
Vaksinasi dilakukan di 763 fasilitas kesehatan yang ada di Kota Medan, Kota Binjai, Kabupaten Deli Serdang, dan Kabupaten Simalungun.
Vaksinasi dilakukan secara bertahap sesuai kemampuan fasilitas kesehatan di daerah.
Usai divaksinasi, Edi menyatakan masih ada tenaga kesehatan yang tidak bersedia dan tidak mau divaksin.
Jumlahnya 25% atau sebanyak 4.584 orang.
Ada sebagian yang masih menolak, tetapi kita sudah komunikasikan, jadi 60% ini kurang lebih 25% dari 60% itu.
Yang masih antara mau, nanti, menunda, padahal dia tenaga kesehatan yang setiap saat tidak bisa mengelak.
Menangani orang-orang yang terpapar.